Ntar aja milih-milih lo. Hah? Oh, sembarangan.
Eh alah, sembarangan main ceburin aja malam-malam kayak gini.
Masuk angin ntar aku.
Sono ah, ganggu aja.
Mas, aku tuh bete, Mas, di sana, Mas.
Ya gue juga bete ada lu di sini.
Masa sih ada aku jadi bete, Bu, ya maaf.
Wes, jangan kebanyakan ngelamun, ntar kesambet.
Alhamdulillah kamu gak apa-apa kan?
Raja gak kenapa-napa, Ma.
Mama kepikiran dari tadi.
Yaudah, mah, pa.
Aku ke kamar Putri dulu ya.
Secara fisik memang Raja nggak apa-apa.
Tapi kayaknya dia lagi stres.
Gara-gara perampokan itu.
Tadi kayaknya dia oke-oke aja, cuman ya memang agak pucat.
Mama orangnya nggak percayaan sih.
Tadi Raja bilang sama papa.
Kalau dia melihat Putri di jalan.
Gak mungkin lihat Putri di jalan, kan aneh kan?
Putrinya lagi koma di kamar.
Mama kenapa jadi sedih begitu?
Iya.

Kalau sampai Raja beneran stres gimana?
Udahlah, Mama jangan sedih begitu.
Nanti kau Raja lihat.
Dia malah jadi tambah pikiran.

Biar dia bisa ngelupain masalah yang ada.
Dan sambil dia bisa santai sama Arsila.
Gimana, Mama setuju kan?

Aku beneran lihat kamu.
Aku gak mungkin salah.
Karena aku sangat mengenali kamu, sayang.
Percaya tadi itu kamu, sayang.
aku percaya tadi itu kamu sayang
Aku mohon kamu harus.

Raja.
Besok kita bawa Arsila jalan-jalan yuk.
Kasian dia udah lama kan gak jalan-jalan.
Bosen di rumah terus.
Papa sama mama juga ikut nemenin kamu.
Sekalian kamu menenangkan diri dan refreshing.
Aduh. Hampir aja semalam tuh Raja ketemu sama Ayu.
Berarti aku masih beruntung loh ya.
Gimana caranya supaya mereka gak bisa ketemu?
Chels, kamu nanti jadi nginep di tempatnya Jeng Citra?
Jadi, terus nih, cari cara dong supaya Ayu tuh gak bisa deket-deket sama Raja lagi.
Mami harus baca buku Primbon Wasiat dulu ya.
Semoga dicari ya, semoga dicari ya.
Jadi solusinya Ayu itu.
Harus dipindahkan di alam lain.
Biar tidak ada orang yang bisa berkomunikasi sama dia.
Bi, nitip rumah ya. Kita perginya sebentar kok.
Ya, hati-hati di rumah ya, Bi ya.
Satpam hari ini lagi nggak masuk loh.
Bi, titip Putri ya.
Kalau ada apa-apa, langsung telepon kami atau telepon dokter ya.
Ya udah, yuk kita berangkat.
kita jalan ya
Tinggal sendirian di rumah.
Suruh jagain Non Putri.
Mau jalan-jalan ya, Nak ya?
Jalan-jalan ya sayang ya.
Kayaknya dompet aku ketinggalan deh.
Ya udah kalau gitu kita balik lagi aja ya.
Kita pulang dulu sebentar.
Karena papa kamu udah mulai tua nih kayaknya nih.
Papa udah mulai tua nih.
Udah mulai pikun.
Kalau Putri ikut pasti dia yang biasa ngingetin.
Sayang, aku senang banget sekarang.
Setelah semua yang terjadi.
Alhamdulillah, semua masalah akhirnya selesai.
Raja, awas!
Ya Allah, Raja.
Raja, kalau nyetir konsentrasi dong.
Iya, Pa, Ma, maafin Raja.
Putri, aku sedih ingat kejadian kecelakaan di waktu itu.
kecelakaan di waktu itu
Sebentar lagi aku akan tahu siapa diri aku sebenarnya.
Bagus deh, berarti belum ada yang lihat Ayu sampai sekarang.
Berarti Ayu emang gak punya cinta sejati selain aku.